Dan salah satunya di Amerika Serikat yang melaksanakan pemilu dengan suasana pesta demokrasi pada 13 April lalu.
Pemungutan suara di Amerika Serikat digelar di Washington DC, New York, Houston, Chicago, dan San Francisco.
Selain pemungutan suara, pemilu di Amerika Serikat diwarnai pesta demokrasi.
Yang bertujuan memeriahkan suasana pemilu serta mengobati rasa rindu tanah air.
Di Washington DC, pemilu 2019 berlangsung dari jam 10 pagi hingga jam 8 malam di Wisma Indonesia.
PPLNDC menyediakan satu TPS dengan 10 bilik suara.
Dari 2.500 WNI yang terdaftar dalam DPT,
sebanyak sembilan ratus dua belas wni yang terdaftar dalam dpt
Datang menggunakan hak pilih mereka ke TPS.
Selain itu, 64 orang yang tercantum di DPT datang memilih ke TPS.
Kendala yang terjadi sebelum pemilu merupakan kesulitan yang dialami sebagian besar WNI yang tidak menghadiri sosialisasi.
Terbukti, banyak telepon yang masuk ke panitia untuk menanyakan tata cara pencoblosan.
Terutama untuk calon anggota DPR.
Terlepas dari kendala tersebut, pelaksanaan pemilu tetap berjalan lancar dan tertib.
Hiburan, KBRI Washington DC juga menyelenggarakan bazar dan panggung gembira.
Pemilih dapat menikmati sekaligus menyanyi lagu-lagu Indonesia dan dangdut.
Hal serupa terjadi di Houston.
Pemilu 2019 berlangsung dari jam 8 pagi hingga jam 6 sore di KJRI Houston.
Dilansir siaran pers KJRI Houston, pemilu tahun ini menjadi ajang pesta rakyat karena terdapat Bazar Indonesia Spring Market 2019.
Berbagai souvenir, pakaian dan jajanan khas Indonesia bisa didapatkan di sini.
KJRI Houston juga membuka panggung hiburan dengan berbagai penampilan tari dan karaoke dangdut oleh pengunjung.
Sementara di Los Angeles, pemilu berlangsung dari jam 12 siang hingga jam 9 malam di KJRI LA.
Menurut siaran pers KJRI LA, diperkirakan masyarakat Indonesia yang hadir ke pemilu luar negeri 2019 di Los Angeles.
Mencapai lebih dari 1.000 orang.
Antusiasme masyarakat Indonesia untuk memilih meningkat secara signifikan dibandingkan dengan pemilu 2014 lalu.
Salah satu pemilih mengaku meski ia harus mengantre selama 4 jam, pengalamannya cukup baik karena pelaksanaan pemilu tertib dan banyak petugas yang rela membantu mengamankan antrean.
Seperti di dua kota lainnya, pemilu di Los Angeles tentu diramaikan ajang-ajang pesta seperti panggung hiburan, booth pakaian, makanan,
Dan fasilitas rekreasi untuk anak-anak.